Aku akan jadi pasangannya Lucky. Pak, pokoknya aku nggak terima. Pokoknya Bapak harus ganti, harus ganti, harus aku yang dipilih. Saya juga nggak terima, Bu.
Keadilan juga, saya protes. Sekarang giliran Opi. Opi siapa pasangannya? Saya... Tahu gue. Berhasil. Tunggu aja. Ibu! Tinci ikutan audisi ya, Bu ya? Tince, ngapain kamu jadi Juliet? Kamu itu kan laki-laki. Kamu nggak boleh ikut audisi Juliet. Ibu jahat, ibu nggak adil. Aku kan mau
Serasi sekali. Ih, pahit, pahit. Sekarang giliran Laura.
Laura, siapa pasangannya?
Aku gak tahu siapa yang jadi pasangan aku.
Ra, please jangan sama dia, ntar dikira bencong lo.
Eh, Ra, Ra, mendingan sama gue.
Kalau sama dia nanti takutnya.
Rambutnya tiba-tiba kegunting.
Jangan sama dia pijit-pijit mulu.
Sudah, sudah. Kok kalian jadi berantem begitu sih?
Sudah, sekarang sweet aja.
Cukup ya. Laura, cukup?
Saya mau bareng sama Lucky aja, Bu.
Kan yang jadi Juliet Laura.
Nah, nah, nah.
Nah, angka 8.
Silahkan kalian naik pentas.
Kenapa kamu harus minum racun itu?
Kamu gak boleh tinggalin aku.
kamu gak boleh tinggalin aku
Kamu gak boleh tinggalin aku.
Pakai bawa obat tetes mata segala.
Biar nanti waktu gue kepanggil namanya jadi Juliet.
Gue katanya terharu.
lo yakin lo yang kepilih

Yakin lo yang kepilih?
Tahu nggak? Malahan gue udah chat nama-nama orang.
Yang gue mau terima kasihin, tau nggak?
Hari ini gue pasti kepilih jadi Romeo.
Baiklah, akan saya umumkan.
baiklah akan saya umumkan siapa yang akan menjadi romeo

Adalah Lucky.
Jati.
Dan yang berhak menjadi pendamping Lucky sebagai Juliet adalah...
Ntar dulu, ntar dulu.
Ya, Laura kenapa?
Gak terima, ini gak adil.
Gak mungkin, gak mungkin Opi yang menang.
Harus diulang lagi tuh.
Bu, pokoknya saya nggak setuju.
Ibu nggak lihat apa Laura cantik banget dan saya ganteng banget.
Bu, pokoknya saya protes.
Ternyata aku yang kepilih untuk jadi Julietnya.
Padahal aku kan.
Nggak terlalu berharap.
Dan aku akan jadi pasangannya Lucky.
Aku nggak terima.
Pokoknya Bapak harus ganti.
Harus aku yang dipilih?
Saya juga nggak terima, Bu.
Saya minta keadilan juga.
Pokoknya Bapak harus ganti keputusan Bapak.
Rubah tuh keputusan.
Keputusan juri tidak bisa diganggu gugat.
Untuk peran-peran yang lain nanti akan diumumkan di Mading.
Selamat ya, Pi.
Iya, makasih. Selamat ya. Iya, selamat ya, Pi. Iya, makasih.
Mari, Pak. Laura.
Laura.
Gue gak mau denger suara lo.
Lo tau sendiri kan, awalnya gue juga gak niat ikut audisi kayak ginian.
Tapi kan yang milih juri, Ra.
Lo harus sportif dong.
Lo kan tau, gue pengen jadi Juliet.
Gue tuh udah habisin waktu.
gue pikiran gue buat juri

Gue tuh udah bayangin Julia tuh karakternya kayak gimana.
Terus sekarang lo bikin gue kesal, tau gak?
Kok dia marah banget sih?
Gua kepilih, gua kepilih. Sama gue juga kepilih. No, ih.
Ra, Ra, Ra, Ra, Ra.
Ra, lu tahu.
Enggak?
Gua dapat peran yang dahsyat.
Gue jadi bapaknya Juliet.
Gue satu adegan terus sama Opi, ya nggak?
Kalau aku sih nggak peduli.
Soalnya aku bukan Juliet.
Jadi pasti itu tuh bakal jelek banget ceritanya.
Lu jangan bete kayak gitu dong, Ra.
Lu lihat dulu.
Bisa aja lu dapat peran utama.
Eh, kenapa lu, Ra?
Aku jadi pembantunya.
Yes!
Aku gak suka sama Opi.
Dia tuh udah nyuri peran kesukaan aku, tau gak sih? Peran impian.
Aku benci sama dia, udah.
Lu harus tenang.
Gak bagus, Ra.
Gila lu minum sebanyak itu.
Ih, terserah gue tau gak sih mau minum atau enggak.
Ah, banyak.
Bacot tau gak sih?
Opi itu emang pantes ya.
Bagaikan sosok.
Bidadari dari langit.
Udah lo pergi sana.
Aku gak mau lihat badan kamu atau muka kamu yang jelek.
Pokoknya lo harus bayarin semua.
Makan sama minum aja lu.
Eh, biarin tau.
Kamu tuh bikin aku bete.
Jadi jelek ah nangisnya.
Nah, aku senyum kan cantik.
Kalau kamu bikin aku happy, pokoknya aku jadi Juliet.
Aduh, gini deh.
Mendingan gak usah jadi Juliet.
Yang jadi Romeo juga bukan gua.
Pokoknya aku mau Raja Juliet, nggak peduli caranya kayak gimana.
ih tenang aja
Aku ngapain diminum?
Ya, bagi dikit.
Kenapa sih?
Lagian gue kira juga lu udah gak mau, udah taruh jauh-jauh begitu.
Gak boleh diminum.
Jangan rese, cepet.

Yang lain aja deh.
Lihat.